Aksi seorang bocah duduk bersila menghadap ke samping dengan tatapan yang kosong.
Saat dibonceng sepeda motor oleh seorang perempuan ramai diperbincangkan di jagat maya.
Usai videonya beredar viral di media sosial.
Berdasarkan penelusuran, aksi berbahaya ini dilakukan di dua lokasi.
Di wilayah Jalan Andi Petarani, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Video ini pun membuat kepolisian Satlantas Polrestabes Makassar turun tangan.
Diduga video dibuat semata-mata sebagai konten media sosial.
Apalagi sepeda motor tersebut nampak sengaja tidak dilengkapi pelat kendaraan.
Aksi ini bisa ditindak secara hukum lantaran termasuk perbuatan melanggar aturan lalu lintas yang membahayakan.
Sekaligus melibatkan anak di bawah umur.
Upaya yang telah dilakukan dari Satuan Lalu Lintas telah menyebarkan video itu kepada sekolah-sekolah.
Siapa ini anak yang dibonceng?
Bahwa ini hal yang sangat membahayakan.
Konten itu sangat tidak boleh.
Apalagi ini masih anak kecil.